Wali Kota Tegal Dedi Yon Supriyono meminta maaf kepada seluruh masyarakat.
Deddy mengaku kecolongan atas pelanggaran protokol kesehatan COVID-19.
Dalam acara dangdutan yang digelar 23 September lalu.
Kemarin memang ini apa namanya kita juga tidak sepengetahuan kami untuk acara seperti itu.
Tahunya untuk konsumsi untuk orang yang tamu undangan saja, tidak untuk umum.
Dalam kasus ini, Wakil Ketua DPRD Kota Tegal Wasmat Edi Susilo resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Meski berstatus tersangka, polisi tidak melakukan penahanan terhadap Wasmat.
Sebelumnya jabatan Kapolsek Tegal Selatan Kompol Juharno juga dicopot.
Demi kepentingan penyelidikan di pihak Propam.
Hari ini kita sudah menetapkan tersangka.
Sejak tadi malam kita sudah menetapkan tersangka dari hasil gelar perkara.
Satu orang atas nama tersangka Wasmat, yaitu penyelenggara acara.
Beberapa barang bukti sudah kita sita, ya, surat-surat keterangan.
Surat yang diajukan awal dan setelah ada pencabutan juga dari Polsek.
Ini kita jadikan barang bukti.
Wasmat adalah penyelenggara acara dangdutan di lapangan Teuku Cik Ditiro pada Rabu 23 September lalu.
Akibat menggelar konser dangdutan di masa pandemi.
Wasmat diancam hukuman maksimal 1 tahun penjara dan atau denda sebesar 100 juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.